Badan Pengelola Keuangan Haji atau BPKH membantah adanya kabar dana haji sebesar 600 juta dolar Amerika Serikat.
Dipakai untuk memperkuat rupiah apabila pelaksanaan haji tahun 2020 ditiadakan.
Kepala BPKH Anggito Abimanyu menjelaskan dana haji 600 juta dolar Amerika Serikat.
Tidak terkait dengan pembatalan haji tahun 2020.
Pernyataan mengenai dana 600 juta dolar Amerika yang dikelola BPKH.
Dapat digunakan memperkuat rupiah pernah diucapkan di acara internal Halal Bihalal Bank Indonesia 26 Mei 2020.
Anggito menambahkan dana 600 juta dolar Amerika tersebut memang disimpan di rekening BPKH.
Dan jika tidak digunakan untuk penyelenggaraan haji, akan dikonversi ke dalam mata uang rupiah.
Adapun seluruh dana kelolaan jemaah haji per Mei tahun ini tercatat senilai lebih dari 135 triliun rupiah.
Dan tersimpan dalam bentuk rupiah dan valuta asing.
Secara profesional pada instrumen syariah yang aman. Saya ingin.
Meluruskan berita yang ada di media sosial yang beredar tanggal 2 Juni 2020 yang menyatakan bahwa dana haji dalam bentuk valuta asing 600 juta dolar dipakai untuk memperkuat rupiah. Hal tersebut tidak benar sama sekali. Berita tersebut muncul berasal dari acara internal Halal Bihalal di Bank Indonesia pada tanggal 26 Mei 2020, di mana BPK menyampaikan silaturahmi kepada jajaran gubernur dan jajaran deputi gubernur Bank Indonesia dan sekaligus memberikan update perkembangan dana haji. Kami merasa bahwa pemberitaan pada tanggal 2 Juni tersebut telah memberikan kesan bahwa pertama, dana haji dipakai untuk memperkuat rupiah, bukan untuk berhaji.
Yang kedua, dana haji itu menjadi alasan untuk pembatalan haji tahun 2024.
Hal tersebut juga kami nyatakan tidak benar.